Utom.
50 tahun dan Pipih 46 tahun.
Warga Desa Jogjogan, Cisarua, Bogor, Jawa Barat. Evakuasi.
Tewas akibat tertimpa tanah longsor setinggi 8 meter.
Di area parkir di kawasan wisata Curug Cilember pada Senin siang.
Kedua korban yang juga pedagang kaki lima itu.
Dievakuasi petugas serta warga setempat.
Dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Cisarua, Bogor. Alhamdulillah ya
Mek, Mek, Mek, Mek.
Menanggapi insiden tersebut,
Pelaksana tugas Bupati Bogor Iwan Setiawan meminta.
Petugas menata kembali pedagang yang ada di area tebing di Curug Cilember.
Dan selalu mewaspadai cuaca hujan. Lokasi
Tiga rumah warga di Kampung Tungku, Desa Pasar Keong,
Kabupaten Lebak, Banten rusak parah akibat terkena sambaran petir.
Peristiwa itu terjadi pada Senin sore.
Saat hujan deras terjadi disertai petir.
Tak lama kemudian terdengar dentuman keras disertai teriakan minta tolong.
Warga sekitar langsung mendatangi sumber teriakan.
Dan mendapati sekitar 8 orang yang menjadi korban sambaran petir.
Mereka ditemukan dalam kondisi terkulai lemas.
Para korban pun segera dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Untuk mendapat perawatan medis.
mendingan mak mendingan
Kecamatan Anreapi, Polewali Mandar harus bertaruh nyawa
Menerjang derasnya arus Sungai Kunyi yang masih meluap.
Untuk beraktivitas pada Selasa siang.
Tindakan nekat ini terpaksa dilakukan warga.
Lantaran jembatan sepanjang 15 meter.
Yang menghubungkan 6 dusun di daerah ini putus.
Setelah diterjang banjir akibat luapan sungai pada Senin petang kemarin.
Hal itu membuat banyak warga di daerah ini harus berjalan kaki.
Sejauh 4 km untuk mendapatkan bahan pokok.
Selain memutus jembatan, banjir akibat luapan sungai.
Mengakibatkan jalan di Kelurahan Anreapi ambles sepanjang 20 meter.
Hingga sulit dilalui kendaraan.
Tim Liputan CNN Indonesia.